Malaysia melayangkan protes kepada Indonesia lantaran terpapar asap buntut kebakaran hutan.
Di Sumatera dan Kalimantan yang tak kunjung padam. Asap kiriman Indonesia bahkan menyelimuti
Kuala Lumpur, ibu kota negeri jiran itu. Kualitas udara di beberapa kota di Malaysia pun sudah
Masuk kategori berbahaya. We know that the IPU in our country has been, some of the areas have been.
Meski begitu, Dirjen Pengendalian Perubahan Iklim KLHK Indonesia, Laksmi Dewanti menegaskan tidak ada
Pergerakan asap dari Indonesia ke Malaysia. Hal itu berdasarkan perbandingan data citra satelit.
Milik BMKG dengan ASEAN Specialized Meteorological Center atau ASMC. Dan sampai saat ini di dalam
Data yang ada tidak ada transboundary haze atau kabut asap lintas batas ke Malaysia. Kan hasil.
Pemantauan ASMC selama beberapa hari tersebut, asap terpantau moderat hingga pekat di sejumlah
Wilayah di Sumatera dan Kalimantan. Dan tapi tidak terpantau adanya terjadi lintas batas. Jadi.
Laksmi menambahkan pemerintah Indonesia hingga kini masih terus berupaya memadamkan kebakaran hutan, baik.
Modifikasi cuaca hingga pengurangan praktik pembukaan lahan sebagai langkah mitigasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.